Ya, sepertinya tidak hanya telur, ayam, atau cabai saja yang naik harganya karena pengenaan tahu dan tempe yang berbahan baku kedelai impor.
Terkena dampak kenaikan nilai tukar dolar terhadap rupiah dan agar tidak merugi, para pengrajin tahu dan tempe melakukan berbagai langkah antisipasi.
Imbas kenaikan nilai tukar dolar terhadap rupiah yang hampir mencapai Rp14.000.
Mulai terasa pada pengrajin tahu dan tempe di Bandung.
Pasalnya, bahan baku kedelai yang digunakan merupakan kedelai impor yang berasal dari Amerika Serikat.
Harga kedelai impor mengalami kenaikan dari Rp6.500 per kilogram menjadi sekitar Rp7.500 per kilogramnya.
Agar tidak merugi, beberapa pengrajin tahu dan tempe menyiasati kenaikan harga ini.
Ngaruh sekali gitu, paling bisa dikecilin.
Sekarang juga udah.
Kecil gitu. Bahan bakunya udah tinggi mah gitu.
Per papan ke 36 36.000.
Untuk sementara kan tahu kita belum bisa diapa-apain masih.
Belum ada perubahan kalau buat tahunya gitu.
Belum, belum dinaikkan gitu.
Masih seperti biasa gitu.
Nah, perubahannya paling ya kita keuntungannya mah.

Kenaikan kedelai.

sebagian pedagang lain ada juga yang mengatakan bahwa kalau kita naikin harga tahu kita bisa mencapai harga tahu
Agak dikecilan sedikit gitu. Kalau naikin harga tahu sih agak susah juga gitu.
Sebagian pedagang lain ada juga yang menaikkan harga, meskipun.
Relatif kecil.
Namun yang dikhawatirkan oleh Koperasi Tahu dan Tempe Indonesia Cabang Jawa Barat atau Kopti Jabar adalah harganya akan terus naik.
Pasalnya, selain dampak dari nilai tukar dolar yang meningkat, ketersediaan kedelai pun berkurang.
pasalnya selain dampak dari nilai tukar dolar yang meningkat ketersediaan kedelai pun berkurang

Kita masih menunggu nih perkembangan selanjutnya ya.
Karena berita tadi pagi sekarang itu ada dari beberapa importir tidak punya barang.
Hanya satu impor yang punya barang.
Kelihatannya akan naik lagi besok. Ya.
Kopti Jawa Barat menyatakan bahwa ambang batas normal kenaikan harga tahu dan tempe adalah 200.
Sementara harga kedelai per kilogramnya adalah Rp8.000. Wilam Nasution, Bandung.
sementara harga kedelai per kilogramnya adalah rp delapan
wilam nasution bandung